Ada yang bilang mahal, ada yang bilang nggak punya uang, ada yang bilang udah punya parfum.
Favorit. Kan kamu teh jualannya juga baru 1 jam lebih sedikit atuh, Tis. Nanti dicoba lagi.
Ingat kata bapak apa? Jangan patah semangat. Iya, Pak. Pak, Entis teh lapar. Ya. Makan dulu yuk.
Ya, siapa tahu Bang Deddy mau berbakti sama orang tua. Terus beliin buat Babe.
Emang harganya berapa? Buat.
Mah 175.000 aja. Mahal amat, Tis. Biarin dah. Kali ini gua nggak berbakti dulu sama orang tua. Nih.
Bu Nur. Maaf Kang Tisna, saya tidak perlu ojek. Saya bukan mau nawarin ojek, Bu. Tapi mau nawarin parfum.
Berapaan ini harganya? Rata-rata.

Maaf Kang Tisna, saya sudah punya parfum favorit yang sudah saya pakai sejak masih gadis. Dan Pak Sofian suka sama wanginya.

Sudah ada yang beli?
Ada yang bilang udah punya parfum favorit.
Kan kamu teh jualannya juga baru 1 jam lebih sedikit atuh, Tis.
Jangan patah semangat.
Tis teh lapar.
Makan dulu yuk.
Tah gitu atuh.
ya perangkat atuh

Mak, nih Tati bawain bahan-bahan kue bolu emak.
Eh, tar dulu.
Mak barusan masak sayur lodeh.
Kedemenan lo dari kecil.
Pakai orek tempe aja.
Bapak makannya pakai apa?
Jangan sama atuh, Pak.
Makhluk yang lain.
Jangan murung atuh.
Kata abahnya abah juga.
Kalau wajah kita murung.
Rejeki juga ikutan murung.
Emang temennya siapa sih yang mau datang?
Kok harus bikin kue bolu segala?
Kalau temen SMA yang mau datang.
Mak harus bersih-bersih sama bikin kue bolu spesial ya, Mak?
Kalau boleh saya tahu.
Pomumun suka pakai parfum enggak?
Kagak pernah, Tis.
Gua sih cukup deodoran.

Kagak perlu wangi.
Yang penting kagak bau keringet.
Sesekali atuh Pomumun perlu pakai parfum.
Misalnya untuk acara kawinan.
Ya, ketemu sama temen temen.
Kata almarhum abah saya masih hidup.
Kalau badan kita wangi dan harum.
Teman makin banyak.
Kagak, Pak Odi.
Saya.
Udah kagak pernah ke pesta-pesta.
Atau ketemu temen-temen.
Pada nyuruh saya pakai parfum.
Udah kelar, Min, wawancaranya?
Saya baru masukin surat lamaran kerja.
Kok lama banget?
Emang banyak yang lamar? Enggak.
Cuma saya aja, tapi orang.
emang banyak yang lamaran ya
Masuknya siang.

Bapak nunggunya di sini aja ya. Entis mau keliling lagi.
Pak, si Tisna kenapa mukanya murung?
Dia teh lagi belajar dan merintis jualan parfum.
Oh, terus udah laku?
Belum. Makanya tadi kan si Entis nawarin parfum sama empok.
Tapi kan Mpok nggak seneng pakai parfum, makanya si Entis agak kecewa.
Pak.

kamu mau disana
ke pabrik lagi

iya leah travelling
Apa?

kamu kenapa cuy
apanya yang kenapa
Nanti kalau aku bilang muka kamu lecek, kamu marah.
Tat, ya, lo belum ada pesanan kue lagi?
Belum, Mak. Udah 2 hari ini kosong.
Sabar, ntar juga ada yang mesen.
Rezeki mah kagak bakal ketuker.
Emang rezeki Tati bakal ketuker sama siapa, Mak?
Parfum. Kamu mau beli?
Kamu jualan parfum juga? Hebat kamu, cuy.
Kamu mau beli nggak?
Mau, tapi barter es dawet ya.